Harus bantuin Reva.
Buat dapetin jawaban dari Boy.
Jadi mendingan sekarang.
Kita semua ngeliatin Boy.
Sampai Boy jawab.
Oke, liatin boy semua.
Udah deh, gak lucu nih.
Enggak.
Kita nggak bakalan ke kantin.
Sebelum lo jawab.
Ya tapi nggak di sini juga kali gue jawabnya.
Ini juga serius, Boy.
Dua rius malah.
Udah deh, mendingan sekarang lo jawab.
Udah Boy, di sini aja ngomongnya.
Aku nggak ke Singapura.
Karena aku tuh kebayang kamu terus.
Pas aku di bandara.
Aku ngeliat semua orang tuh mirip kayak muka kamu.
Bahkan cleaning service.
Bandara aja tuh mirip ya.
Boy, gue gak ngerti kenapa kembarannya Reva banyak banget ya.
Jadi kembarannya Reva juga.
Ya asalkan jangan bebek gua aja mirip.
Saatnya kita sekarang ke.
Makan, makan, makan, makan, makan.
makan makan makan
Gue pengen ngasih tau lo doang.
Ini ada orang datang ke dojo.
Dan dia mau fight sama lo.
Jadi ada orang namanya Marco.
Gue juga gak tau ini orang datang dari mana.
Punya info dari mana?
Tiba-tiba dia datang ke dojo.
Dia pengen ngajakin lo duel.
Lo pernah kenal gak sama orang yang namanya Marco?
Lo pernah punya masalah sama dia?
Ya nggak pernah sih, Bang.
Saya aja nggak tahu orangnya siapa, Bang.
Jadi dia nantangin saya datang ke dojo.
Kelihatannya ilmunya jago.
Gue aja gak bisa ngalahin dia.
Yaudah bang, makasih ya bang ya.
Kenapa dia nantangin gue berantem?
Lo kenapa jadi diem gini?
Enggak, tadi barusan.
Bang Chandra nelfon gue.
Katanya ada yang nantangin gue buat berantem.
Emangnya kamu kenal siapa Marco?
Ya enggak lah, aku gak kenal sama dia.
Terus dia tahu nama gue kan.
Gue baru denger namanya.
Ya udahlah, mendingan kita fokus buat
Oke, sekarang kalian udah masuk semifinal.
Jadi kalian harus bisa lebih fokus.
Dan kita masuk semifinal karena bantuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dan sekarang mari kita sama-sama berdoa.
Kita minta petunjuk sama Allah.
Mudah-mudahan pertandingan kita diberikan kelancaran.
Keinginan kita terwujud sama sampai tujuan.
Ivan, posisi kamu sekarang ganti Dado ya.
Bendung semua serangan.
beb semangat beb
Budak budak teh.
Mau apa sih dekat-dekat saya teh? Hah?
Mau apa jaga-jaga saya? Jack Falcon, serang!
Ini uang kamu jatuh.
Kayaknya bukan.
Kayaknya uang kamu deh.
Loh, berarti ini duit buat gue aja nih.
Yaudah, ambil aja terserah.
Kok terserah sih?
Ini orang maksudnya apa sih?
Sorry, dari tadi gue gak sopan banget ya.
Kenalin, gue Arsya.
Halah, basi banget sih ngajak kenalan.
Udah yuk, Re, balik. Bye.
Ini cewek mau play hard to get.
Ada seorang pemuda yang dianiaya sama anak perempuannya.
Yang jago taekwondo, Bos.
Ya enggak, Bos lah. Ibu muda itu kan pengen minta tolong sama si bos.
Ya udah lo aja yang.
Kenapa jadi gue?
Urusannya sama gue.
Tapi saya ngeliatnya kasihan, Bos.
Kalau lo kasihan sama dia, itu urusan lo, bukan urusan gue.
Gue paling benci ikut campur urusan rumah tangga orang, tau gak?
Penting banget sih.